Sementara itu mantan Wakaden B Biro Paminal Propam Polri Arif Rahman Arifin.
Dituntut pidana 1 tahun penjara dalam kasus obstruction of justice.
Atau perintangan penyidikan pembunuhan terhadap Yosua Hutabarat.
Jaksa penuntut umum meminta Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Menyatakan bahwa Arif terbukti secara sah dan meyakinkan.
Merusak barang bukti elektronik terkait pembunuhan Brigadir Yosua.
Jaksa juga mengungkapkan hal-hal yang memberatkan dan meringankan bagi Arif.
Hal yang memberatkan yakni membuat file yang memperlihatkan korban Yosua masih hidup.
Agar bisa dirusak dan dihapus sehingga tak bisa berfungsi.
Sementara itu, hal yang meringankan adalah Arif mengakui perbuatannya.
Menyesali masih muda dan diharapkan dapat memperbaiki dirinya.